Kepolisian Sektor atau Polsek Somba Opu mengungkap pelaku pemasangan kamera di dalam toilet kampus di Universitas Islam Negeri Makassar, Kabupaten Gowa, Sulawesi Selatan.
Pelaku ini merupakan mahasiswa semester 5 Fakultas Syariah dan Hukum.
AA, warga Jalan Bulu Kamase Dusun Kaherang, Kecamatan Sinjai Selatan, Kabupaten Sinjai, Sulawesi Selatan, ditetapkan sebagai tersangka.
Penyimpan kamera dan handphone di dalam toilet kampus 2 Samata, Fakultas Syariah dan Hukum Universitas Islam Negeri Makassar.
AA memasang kamera di toilet lantai dasar Fakultas Syariah dan Hukum sejak bulan Mei dan baru terbongkar pada bulan Oktober.
Kamera ditemukan oleh seorang mahasiswi yang kemudian melaporkan kejadian tersebut kepada pihak kampus.
Polisi kemudian menangkap AA dan akhirnya ditetapkan sebagai tersangka.
Kini pelaku terancam pasal tentang pornografi dengan ancaman hukuman.
Paling lama 12 tahun penjara.
Sementara itu di Jakarta Utara, polisi menangkap seorang ayah dan anak yang nekat memproduksi buku surat izin kendaraan palsu pada Sabtu malam.
Saat digerebek di rumahnya di wilayah Sunter, Jakarta Utara, keduanya tengah memproduksi buku KIR palsu dan ditemukan barang bukti lainnya.
Seperti laptop, mesin printer, serta kertas dokumen lainnya. Petugas akhirnya membawa
Kedua pelaku bersama barang buktinya ke Polres Jakarta Utara untuk memenuhi pemeriksaan lebih lanjut.
Ini pelaku yang kita amankan adalah pembuatan kir palsu yang dilakukan oleh bapak dan anak.
Tapi untuk info lanjutnya dan keterangan lanjut akan dilakukan rilis oleh Bapak Kapolres Metro Jakarta Utara.